Ratusan pengemudi ojek berbasis aplikasi online Gojek berunjuk rasa. Mereka mendatangi kantor pusat manajemen di Jalan Kemang Selatan, Jakarta Selatan.
Dalam unjuk rasa kali ini, para pengemudi Gojek memprotes sistem PT Gojek Indonesia yang dinilai merugikan.
Salah satunya adalah sistem perform persen.
Para pengemudi Gojek berkumpul melakukan unjuk rasa karena keberatan dengan sistem penilaian perform person.
Untuk pengemudi serta sikap manajemen yang dianggap tidak responsif terhadap keluhan mereka selaku mitra.
Para pengemudi menilai sistem dan kebijakan layanan saat ini memberatkan mereka.
Namun perform person akan berkurang drastis jika penumpang membatalkan perjalanan.
Sebenarnya performa persen itu untuk
Menghambat bonus yang keluar.
Kalau performanya kita di bawah 50, itu tidak dapat, Pak.
Artinya setelah kita akan mau dapat mau 50, itu ditembak dari kantor Gojek, orderan fiktif, orderan yang basi ke kita.
Otomatis tambah turun, Pak.
Anggota Kepolisian Daerah Metro Jaya dan Kepolisian Resor Jakarta Selatan diturunkan untuk mengamankan unjuk rasa pengemudi Gojek.
Mereka berjaga-jaga di depan.
Kantor pusat manajemen Gojek di Jakarta Selatan.
Astria Diputranto, CNN Indonesia.
Ratusan pengemudi Gojek berunjuk rasa di depan kantor Gojek Indonesia pada Senin ini.
Mereka memprotes sistem kinerja yang diterapkan pihak manajemen Gojek Indonesia.
Apakah ini menjadi tanda berakhirnya masa bulan madu bagi pengemudi Gojek?
Ratusan pengemudi Gojek berunjuk rasa di depan kantor Gojek pada Senin ini.
Mereka memprotes sistem kerja yang diterapkan manajemen Gojek Indonesia.

Gojek adalah perusahaan berbasis teknologi yang berdiri pada tahun 2011.
Sejak awal kehadirannya, keberadaan Gojek menimbulkan kontroversi di kalangan tukang ojek pangkalan ataupun pengemudinya sendiri.
Tarif Gojek yang relatif lebih murah dianggap mematikan tukang ojek pangkalan.

Bukan hanya dengan tukang ojek pangkalan, persaingan Gojek dengan perusahaan sejenis juga sengit.
Kedua perusahaan berbasis aplikasi transportasi ini berlomba-lomba menawarkan jasa sebaik mungkin dengan tarif murah kepada pelanggan mereka.
Persaingan tentunya membutuhkan modal yang cukup besar.
Gojek bahkan sempat dikabarkan kehabisan dana untuk bisa bersaing dengan para kompetitornya.
Namun kabar tak sedap itu hilang setelah pada Agustus lalu Gojek menerima suntikan modal 7,2 triliun rupiah.
Dan Warburg.
Dana segar ini menjadi nafas baru Gojek yang sebelumnya juga menerima modal dari Farallon Capital Management.
Lantas, apakah penerapan sistem kerja yang tak memuaskan pengemudi Gojek kali ini?
Menjadi indikasi Gojek Indonesia sedang menata kembali bisnisnya.
Sayangnya, hingga kini manajemen Gojek belum bersedia memberikan pernyataan.
Edi Chan, CNN Indonesia.